Lampung, gerbang utama Pulau Sumatera.
Di provinsi paling selatan Sumatera ini.
Beragam wisata budaya dan alam tersimpan.
Belum ke Lampung rasanya jika belum bertemu dengan endemik raksasa.
Asal Pulau Sumatera, Gajah Sumatera.
Di Taman Nasional Way Kambas, Lampung Timur.
Tempat ini adalah habitat asli dari salah satu spesies gajah Asia.
Yakni gajah Sumatera ini.
Yang terancam punah dan dilindungi oleh negara.
Dan saat ini saya akan langsung bertemu dan berinteraksi.
Dengan mereka di pusat latihan gajah.
Pusat latihan gajah berjarak kurang lebih 9 km.
Dari pintu gerbang Taman Nasional Waikambas.
Di Lampung Timur yang dapat ditempuh dalam 2,5 jam.
Dari Kota Bandar Lampung.
Yang dibimbing langsung oleh lebih dari 40 mahot atau pawang gajah.
Jumlah ini belum termasuk dengan ratusan gajah liar.
Dan hewan mamalia langka lainnya.
Yang dilindungi di kawasan seluas 130.000 hektar ini.
Pisang ya?
Satwa endemik Sumatera ini berada dalam status krisis.
Hewan ini juga dilindungi negara melalui
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Walau sudah mendapat pelatihan dan telah jinak,
Gajah yang ada di Taman Nasional Waikambas.
Tetap diperlakukan sebagaimana berada di habitat aslinya.
Di tahun 2017, populasi gajah Sumatera.
Di dunia ini hanya berkisar 1.600 hingga 2.000 saja.
Untuk itu di tempat ini kita tetap bisa berinteraksi dengan gajah.
Namun dengan durasi dan jarak yang terbatas.
Dan tentunya harus didampingi oleh pawangnya ya Pak ya.
Itu kenapa Pak harus didampingi oleh pawangnya?
Karena apa itu gajah ini kenalnya dengan pawangnya.
Kalau sama yang belum kenal, dia nggak mau.
Takutnya dia dinakalin atau di apa, nggak mau.
Selain itu mungkin gajah ini juga seperti manusia ya Pak.
Punya karakter yang berbeda-beda gitu.
Iya, punya karakter yang beda-beda, tidak sama.
Yang hanya dikenali oleh Oleh pawangnya.
Nah, kalau yang di samping kita ini?
Ini Joni udah usia 7 tahun.
Karakternya kadang-kadang yaitu kekanak-kanakan.
Kadang dia baik, kadang-kadang dia nakal.
Kalau dengan yang belum kenal.
Kalau sama yang pawangnya nggak masalah.
Setelah bermain dengan satwa, Anda juga bisa menikmati wisata bahari.
Dengan menyeberang ke Pulau Pahawang di Kabupaten Pesawaran.
Perjalanan ke surga lautan Lampung ini dapat ditempuh dari Dermaga Ketapang.
Dengan durasi kurang lebih 40 menit menggunakan speedboat.
Selain Pulau Pahawang Besar, Anda juga bisa mengintip keindahan.
Pulau lainnya seperti Pulau Wayang, Pulau Balak, Pulau Lok, dan Tanjung Putus.
Ada beberapa alternatif wisata yang bisa Anda nikmati.
Selama berkunjung ke tempat ini.
Salah satunya bersandar di Resort Andreas yang berdiri tepat di atas air laut.
Snorkeling, ataupun seperti yang saya lakukan ini.
Mendayung kano.
Sambil menikmati pemandangan matahari tenggelam.
Setiap wisatawan yang berkunjung ke tempat ini merasa puas.
Dan ingin kembali mengulang pengalaman menyenangkan.
Mengarungi alam pantai yang asri ini.
Tetap seru sih walaupun tadi hujan, berteduh dulu.
Terus tapi udah bisa snorkeling, foto-foto, lihat Nemo.
Tetap seru kok walaupun hujan juga.
Tempatnya keren-keren sih kalau buat untuk hunting-hunting foto.
Ataupun untuk buat konten-konten video itu bagus memang.
Puas juga sih, nggak usah jauh-jauh.
Ke mana-mana di Lampung cukup sih.
Walaupun nggak ya jauh juga dari Bandung, cuman worth it lah.
Jarak yang dekat dan akses jalur darat dari Pulau Jawa yang semakin mudah.
Membuat Lampung dengan eksotisme wisatanya menjadi primadona baru.
Yang patut Anda sambangi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Lampung.